Aduh, Mas, saya nggak ada maksud untuk ikutan acara pesantren ini.
Setelah pesantren ini selesai, nanti kunci motor kamu saya kembaliin, ya. Kayaknya gue
Ye, lu kan yang di depan yang nyetir, masa nggak ngeliat?
Bukannya nggak ngeliat, Dim. Lagian kita kan ke arah jalan sini gara-gara jembatan di sana diperbaikin.
Sok tau sih lo, makanya nanya-nanya dulu.
Ya udah lu jangan ribet.
Udah deh, tinggal nanya orang aja apa susahnya.
Pak, Pak, Pak.
Misi, Pak.
Kalau jalan ke arah Jogja itu ke kanan atau ke kiri ya?
Monggo, monggo, monggo. Iya, makasih Mas ya.
Lu makasih makasih aja, emang lu ngerti dia ngomong apa?
Ya abis kayak ribet banget tuh orang.
Neng kene, neng kono, tinggal ngejelasin aja.
Iya, bukannya ribet, itu kan bahasa daerah sini.
Kirain gue tadi lu makasih makasih udah ngerti.
Udahlah, bismillah aja deh.
Cepetan, Mas, lama amat sih.
Lagian siapin dulu dananya baru ngantri.
Data yang aku punya banyak.
Jadi tolong sabar dikit ya.
Mau cepet apa enggak?
Saya juga pengen istirahat sekarang.
Ini juga udah buru-buru.
Lagi.
Lu ngapain berhenti sih?
Gitu, gue bingung ini.
So tau sih lu jadi orang.
Lu tuh apaan sih?
Bisanya marah-marah aja.
Bantuin mikir kek.
Lu nyuruh gue mikir.
Eh, Raka, orang yang tadi aja bilang.
Lu aja sendiri yang mikir.
Ah, rese lo, mau enaknya aja.
Hati-hati dong kalau jalan.
Bisa naik motor nggak sih?
Maaf, maaf, saya nggak sengaja beneran.
Tenang, tenang, tenang, tenang.
Tolong dibuka.
tenang tenang tenang
ini bukannya ibadah malah berantem
Ini bawa motor nggak benar. Udah, tenang, tenang, tenang, tenang, tenang.
Saya nggak sengaja.
kamu juga masuk
saya gak naik ke sentra mas
Aja lu.
Masuk, bawa masuk. Kamu juga masuk, kamu juga masuk. Saya nggak ikut pesantren, Mas. Bawa, bawa, bawa. Mas, saya mau pergi, Mas. Mas, saya mau lanjut perjalanan ini. Mas, Iya.
Itu motor saya, motor saya. Bakar aja tuh motor.
Kita berdua nggak ikutan acara pesantren ini, Mas.
Kalian masuk antrian.
Mas, kita bukan peserta.
Jangan ribut, jangan ribut.
Tolong jangan ribut, kalian masuk antrian aja.
Gimana sih ini?
Kendaraan yang di sini sudah diamankan sama panitia.
mas kita masuk disini

Kejar, kejar. Astagfirullahaladzim. Iya, tapi kan saya jual buru-buru, Mas. Saya nggak mau ikutan acara ini orang.
Mas, kita tuh mau ke Jogja, bukan mau ikut acara ini, Mas.
Nanti setelah acaranya selesai.
Ah, nggak pakai selesai.
Kamu yang ngatur di sini ya?
Eh, asal lo tau ya, gue gak peduli sama tempat ini.
Semua yang masuk di sini harus ikut peraturan di sini.
Peraturan apaan? Mana kunci motor gua?
Ini selesai. Ah, udahlah.
Apa-apaan nih, katanya pesantren, pesantren apa?
Motor gua masa disita sih?
Aduh, Mas, saya nggak ada maksud untuk ikutan acara pesantren ini.
Tadi saya niatnya cuma mau ngelewat aja, Mas.
Setelah pesantren ini selesai, nanti kunci motor kamu saya kembaliin.
tolong antar dia
Mas, tapi saya mau Mas, tapi kan saya nggak ikut acara ini, Mas. Tolong antar dia ya.
Mas, saya nggak ikut.
Tapi.
Saya nggak Iya, tapi.
Anda keluar dulu. Iya, Pak. Keluar ya. Iya, saya bisa keluar sendiri kok. Si Dimas mana lagi ya?
Kita ikut pesantren ini aja yuk.
Kita ikutan pesantren ini aja.
Hah, tumben banget lu ngomong kayak begini.
Ya gue rasa kita emang ditakdirin buat ikutan pesantren ini.
Gue tahu banget sifat lo.
Lo kan orangnya gak pernah ikhlas, gak pernah tulus kalau ngelakuin suatu hal.
Pasti ada embel-embelnya.
Ya hitung-hitung buat nambah ilmu pengetahuan tentang agama kita kan.
Sini.
Apaan sih gak bagus ya?
Lu tuh bener-bener keterlaluan nih.
Lu pasti pengen di sini gara-gara ada cewek itu kan?
Ye, bukannya gitu, Kak.
Udah deh, lu ikut gue aja ya.
Lu jangan alasan.
Kok masih bengong?
Ntar aja, Mas.
Ntar saya nyusul deh.
Peraturan pelatihan di sini kita harus sholat berjamaah.
Jadi kasihan tuh mereka sudah nunggu kamu.
Eh, mau ke mana?
Mau sholat kan?
Hei, kamu mau ke mana? Mau ke situ.
Kamu muslim atau muslimah?
Ya muslim lah.
Di situ tempat muslimah. Kalau bukan muhrim, nggak boleh di situ.
Cuman duduk doang nggak boleh. Nggak boleh.
Kamu di situ tempatnya.
Kamu ya?
Oh, baca puisi ya?
Ayo semuanya bangun semua. Ayo semua bangun deh. Ayo bangun.
Kita akan.
kita akan selalu terlaju bersama
Mas, bangun, Dim.
Iya, gue bangun ah. Iya.
Ayo semuanya bangun.
Iya.
Kamu gak apa-apa kan?
nanti lagi sebelah sana
Hebat. Jangan-jangan.
Karena ikut pesantren ini doang dia rajin ibadah. Gua kok
kejadian yang terakhir